Sementara itu, 4 bulan setelah divaksin, 21 tenaga kesehatan sebuah puskesmas di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara terkonfirmasi positif COVID-19.
Empat orang di antaranya dokter, namun puskesmas tidak melakukan lockdown dan tetap memberikan pelayanan.
Kegiatan di Puskesmas Batangkuis, Kabupaten Deli Serdang berlangsung seperti biasa.
Unit pelaksana teknis Puskesmas Batangkuis buka sejak pagi sampai pukul 12 siang dan tetap melayani warga yang membutuhkan pelayanan kesehatan dan pengobatan.
Padahal 21 tenaga kesehatan yang bertugas di puskesmas di Jalan Pancasila ini dinyatakan positif COVID-19 setelah menjalani tes PCR pada 11 dan 12 Mei lalu.
Dari 76 tenaga kesehatan yang diswab, 21 terkonfirmasi positif.
4 orang merupakan dokter dan 17 orang terdiri atas perawat, bidan, dan tenaga kesehatan lain.
Sejak hasil tes PCR dikeluarkan pada 16 Mei, mereka sudah menjalani isolasi di rumah masing-masing.
Ke-21 tenaga kesehatan ini juga sudah dua kali disuntik vaksin COVID 4 bulan lalu.
Alhamdulillah semua sudah Pak, tahap masing-masing sudah tahap kedua semua.
Karena kita wajibkan semua di puskesmas itu, semua para medis nakes itu harus wajib untuk vaksinasi.
Rentangnya sudah berapa lama, dok, dari vaksinasi kedua?
Dari yang pertama kan kita waktu itu 14 hari.
Setelah 14 hari, saya rasa akhir bulan Januari, mungkin udah 3 bulan lah ini Pak, 4 bulan setelah vaksin itu semua.
Tapi syukurnya karena mungkin ada membantu juga setelah divaksin ini, jadi gejalanya justru tidak. Iya.
Gejala dari yang 21 ini seperti apa, dok?
Gejala yang paling berat cuma batuk flu dan hilang penciuman.
Itu saja, Pak. Yang
Yang GE juga ada, tetapi yang lain hampir sama sekali tanpa gejala.
Tapi aktivitas sebagian besar itu kecuali poliklinik gigi, sebagiannya lebih banyak di luar daripada di puskesmas ya dok?
Iya, seperti bidan desa ya men-tracing ke dusun-dusun.
Kalau yang di puskesmas melayani pasien yang berkunjung ke Puskesmas Batangkuis.
Tracing atau penelusuran telah dilakukan.
Terhadap keluarga para tenaga medis.
Tracing tahap pertama menunjukkan ada anggota keluarga salah satu nakes yang positif COVID.
Sehingga jumlah orang yang terpapar COVID-19 di klaster ini menjadi 22 orang.
Dengan hasil kami dapat 21 orang, termasuk di dalam 21 orang itu 4 dokter, 2 dokter umum dan 2 dokter gigi.
Setelah dilakukan penelusuran lanjutan terhadap keluarga, seperti apa, dok?
Setelah dapat hasil.
Kami mengadakan tracking ke rumah-rumah, ke staf kami.
Semua suami dan anak-anaknya kami bawa ke puskesmas untuk di swab.
Sudah ada hasilnya, dok?
Untuk yang tahap pertama udah ada hasilnya.
Untuk dokter gigi, suami dan ketiga anaknya alhamdulillah negatif.
Dan keluarga Dokter Sylvia juga negatif.
Ada seorang bidan anaknya yang positif.
Suaminya yang negatif.
Untuk sementara itu yang bisa kita dapat karena yang lain menunggu hasil.
Puskesmas Batangkuis juga akan melakukan tes PCR terhadap warga yang pernah kontak erat dengan 21 tenaga kesehatan Puskesmas Batangkuis.
Agus Supratman, Deli Serdang, Sumatera Utara.